Di mana Komisi Pemberantasan Korupsi telah menerima laporan dugaan korupsi di Kementerian Pertanian sejak Februari 2020.
Menurut catatan Wakil Ketua KPK Alexander Marwata, ada laporan masyarakat terkait dugaan korupsi di Kementan pada bulan Februari 2020.
Laporan itu kemudian ditindaklanjuti setahun kemudian pada Januari 2021 ketika KPK mulai melakukan pengumpulan informasi.
Kemudian pada April 2021, laporan ini dinilai layak untuk diselidiki.
Menurut Alex, pimpinan KPK kemudian menerima laporan dari Kedeputian Penindakan serta para pimpinan yang memberi disposisi untuk melakukan penyelidikan.
Namun, Alex mengatakan bahwa laporan yang pertama dilayangkan di tahun 2020 tidaklah ditindaklanjuti.
KPK menerima pengaduan lainnya terkait dugaan korupsi di Kementan yang pada akhirnya ditindaklanjuti.
Hingga penetapan mantan Mentan Syahrul Yasin Limpo sebagai tersangka pada Oktober 2020.
Di Direktorat Penyelidikan, laporan itu masih ditelaah lagi.
Jadi nggak langsung terbit sprinlidik.
Supaya teman-teman tahu.
Tidak langsung sprinlidik.
Masih ditelaah lagi, ditelaah lagi.
Nah, selama proses di Kedeputian Penindakan dari disposisi pimpinan.
Sampai kemudian terbit sprinlidik.
Ternyata sampai sekarang dari laporan masyarakat itu sampai sekarang detik ini.
Nggak terbit sprindiknya.
Gitu kan. Jadi kemarin yang mana Pak Alex?
Sprinlidik yang kemudian kita tetapkan tersangka.
Itu informasi dari Dumas.
Dan sebagian ada dari rumah juga.
Artinya apa?
Apa pimpinan itu tidak.
Bahkan saya sendiri kalau ditanya,
Ingat gak sih dulu?
Pimpinan itu apakah sudah pernah mendisposisikan terkait itu?
Kalau ditanya sekarang, kalau nggak ada peristiwa ini, saya nggak ingat. Kan gitu kan. Nah, setelah.
Dan sebagainya.
Nggak pernah ada laporan dari Kedeputian Penindakan itu.
Ke pimpinan terkait bagaimana penanganan perkara-perkara.
Atau bagaimana disposisi pimpinan itu ditindaklanjuti.